Komitmen pemerintah dalam melakukan pemberantasan korupsi merupakan tonggak penting dalam sebuah negara.
Tak pelak jika korupsi terus terjadi, hak rakyat atas kekayaan negara akan terus tergerus.
Bahkan kekayaan negara yang berlimpah tidak akan tersisa untuk kesejahteraan masyarakat.
Oleh sebab itu, pembentukan lembaga yang khusus memonitor dan menegakkan hukum anti korupsi merupakan sesuatu yang mutlak dilakukan dan juga didukung.
Indonesia telah 15 tahun memilikinya, yaitu Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Dan dalam 5 tahun terakhir ini ternyata indeks persepsi korupsi di tanah air bergerak menjadi lebih baik.
Untuk mengetahui apakah kinerja pemberantasan korupsi ini sudah berjalan dengan baik.
Dan bagaimana indeks persepsi korupsi Indonesia saat ini? Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Sejak tahun 2012, indeks persepsi korupsi Indonesia secara global lumayan mengalami perbaikan.
Bila pada tahun 2012 IPK atau Indeks Persepsi Korupsi Indonesia adalah 32 dari angka 100.
Tahun 2016 IPK Indonesia meningkat menjadi 37 dengan peringkat 9.
Lalu bagaimana dengan hasil di tahun 2017? Apakah Indonesia mampu menekan laju korupsi?
Kita akan membahasnya bersama.
Wawan Suyatmiko, manajer dari Departemen Riset Transparency International Indonesia.
Terima kasih banyak.
Ini kalau kita biasanya di Indonesia bicara korupsi itu tidak ada habis-habisnya ya.
Dan memang setiap tahun Transparency International khususnya di Indonesia mengeluarkan yang namanya indeks persepsi korupsi ya.
Dari segi metodologi ya, mengukur peringkat.
Ataupun skor itu sendiri, apa apa saja indikatornya yang digunakan oleh dunia internasional?
Ya, track record Corruption Perception Index yang di-launching setiap tahun oleh Transparansi Internasional berpusat di Berlin adalah sebuah composite index.
Yang diambil kalau di Indonesia ada sekitar 8 sampai 10 indeks gabungan.
Diambil yang terkait dengan lima indikator utama.
Ada prevalensi korupsinya seperti apa di sebuah negara.
Ada juga motivasi seseorang itu melakukan korupsi itu seperti apa.
Kemudian akuntabilitas publik bagaimana.
Efektivitas pemberantasan korupsi seperti apa.
Dari situ didapat scoring 0.
Indonesia sendiri tadi sudah di.
Disinggung bahwa tahun 2012 kita ada di skor 32 dengan peringkat.
Terus kemudian 2013, 2014, 2015 naik walaupun cuma satu poin, kita cukup apresiatif.
Terakhir 2016 skor kita ada di 37 dengan peringkat 96.
Ya, lumayan lah di bawah 100 ya.
Ini khususnya di mana mana saja peningkatan di antara lima istilahnya KPI itulah, lima faktor itu.
Yang paling meningkat drastis untuk tahun 2015 ke 2016.
Kita naik hampir 9 poin di situ.
Penegakan hukum lah lebih ke.
Artinya bahwa penegakan hukum di sektor anti korupsi ini di Indonesia berjalan sesuai relnya.
Walaupun ekspektasi masyarakat pengennya jauh lebih tinggi dari itu.
Oleh sebab itu sebenarnya kita apresiasi bahwa kenaikan di World Justice Project ini begitu berpengaruh.
Yang kedua juga kenaikan di misalnya di.
di situ juga mengukur bagaimana
Ya, resiko politik dan ekonominya juga ini biasanya persepsi ya dari misalnya para investor.
Persepsi para pelaku usaha itulah yang kita tangkap.
Nah, di apa namanya PERS itu, Political Economy Risk Consultancy itu salah satunya juga berbicara tentang bagaimana sih iklim investasi dalam bentuk kompetisi bisnis di Indonesia.
Apakah masih terjadi suap?
Tetapi ternyata kalau kita melihat.
Misalnya di sektor perizinan, di sektor pengadaan, perpajakan.
Kebijakan anti korupsinya sudah mulai membuahkan hasil.
Naik 2 poin dari tahun 2015 ke 2016.
Artinya kita perlu apresiasi bahwa upaya perampingan izin, upaya penegakan aturan di perpajakan.
hukum dan lain sebagainya
Nah, itu menjadi modal utama ketika kita berbicara tentang bagaimana skor CPI ini naik.
Kalau kita lihat ini tahun 2015 ini kita ada pemerintahan baru.
Sementara 2012, 2013 tidak terlalu banyak perubahan dari skor ya, 32, 2013 32, 2014.

Ini ada kaitannya tentu saja dengan usaha pemerintah baru ingin memperbaiki.
Bisa kita katakan seperti itu.
Artinya bahwa pemerintahan baru ini memberikan sebuah angin segar ya bagi dalam hal ini adalah pelaku usaha.
Publik pelaku usaha terkait dengan bagaimana mempermudah atau menarik daya saing investasi ke Indonesia.
Hal ini juga sudah dibuktikan misalnya dengan data yang lain.
Ini kan berarti ada peningkatan dalam kepercayaan.
Ini lebih ke korupsi oleh pelakunya atau mungkin dalam sistemnya itu sendiri atau undang-undang.
Terjadinya korupsi ataupun penyalahgunaan wewenang dan lain sebagainya.
Semuanya yang berkaitan dengan korupsi, baik itu dari tataran regulasi sampai dengan bagaimana implementasi.
Monitoringnya bahkan ekspektasi publik kita tangkap untuk composite index ini.
Nah, Wawan, itu yang dari global ya, dan baru-baru ini juga Transparency International Index.
mengeluarkan indeks persensibilitas
Mengeluarkan indeks persepsi korupsi Indonesia untuk tahun 2017 ini berdasarkan
Survei di 12 kota ya di antara pelaku usaha.
Mungkin bisa di share sedikit hasilnya, apakah juga ada peningkatan yang drastis dalam 2 tahun.
Terakhir ini yang dikaitkan dengan adanya pemerintahan baru?
Indeks persepsi korupsi di 12 kota yang kita lakukan ini merupakan sebuah turunan metodologi.
Ketika tadi di Corruption Perception Index global adalah sifatnya composite index, hanya.
Menghitung ulang indeks yang sudah ada.
Di indeks persepsi korupsi karena keterbatasan data global tadi, makanya kita menggunakan.
Apa namanya, pertanyaan-pertanyaan yang tentang korupsi kita sarikan, kita susun ulang dan.
Kita lakukan survei ulang.
Nah, survei ulang di tahun 2017 ini kita lakukan di 12 kota dengan 1.200 responden pelaku usaha.
Begitu. Dan jika dibandingkan dengan 2015 kita juga melakukan survei yang sama, rata 2015.
Ada di kisaran 54.
Sekarang di 2017.
dua ribu tujuh belas rata dua belas kota ada di kisaran enam puluh
Ini dari angka 100.
0 sampai 100.
Jadi ada peningkatan rata-rata yang lumayan ya.
Ada 6 sampai 7 poin.
Ini bagi kami, bagi Transparansi Internasional adalah sebuah hal yang patut mendapatkan apresiasi.
Lebih, meskipun di titik lain masih perlu didorong lagi nih pemerintah. Ini masih jauh dari yang kita
Tetapi bahwa dengan adanya berbagai kebijakan, bahkan pemerintah mengeluarkan strategi nasional.
Yang sejak tahun 2012 ada meskipun berjalan tertatih belum efektif.
Tetapi di 2015 2016 kita sudah mulai melihat hasilnya.
Hal ini juga terkonfirmasi misalnya kita tanya nih, tahun 2015 hanya sekitar 2 dari 10 pelaku usaha.
Yang tahu tentang apa itu strategi nasional pencegahan pemberantasan korupsi.
Dan ternyata ada kan ya yang Dan 2017.
Meningkat dari 2 jadi 4 gitu.
4 dari 10 pelaku usaha.
Tinggal bagaimana ketika pasca mengetahui apakah dia ikut menegakkan integritas di dalam lingkungan.
Nah, ini dia pertanyaannya.
Kita break sebentar, Wawan, tapi lumayan ya 2 tahun terakhir ini ternyata ada peningkatan yang cukup signifikan.
Baik dari persepsi global maupun dari persepsi lokal.
Tapi kalau kita melihat ya berita yang ada dan lain sebagainya itu seolah olah yang namanya korupsi itu tidak pernah hilang ya.
Jadi mungkin persepsinya itu juga.
Walaupun secara angka itu sebenarnya sudah lebih baik.
Tapi mungkin perasaan kita korupsinya itu sangat sulit untuk kita berantas.
Kita istirahat sebentar dan jangan ke mana-mana.
Insight akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Miko, manajer Departemen Riset Transparency International Indonesia yang baru-baru ini merilis sebuah hasil indeks persepsi korupsi Indonesia untuk tahun 2017 yang merupakan survei dilakukan oleh para pelaku usaha terhadap 12 kota di Indonesia, tentu saja kota-kota besar dan berpengaruh. Dan kalau kita lihat ini ada hal yang menarik ya.
Wan, karena walaupun secara keseluruhan ada peningkatan ya dibanding tahun 2015 misalnya rata-rata skor yang diperoleh oleh kota-kota besar ini.
Tapi ternyata ada kota yang lumayan peningkatannya jauh lebih tinggi, tapi ada juga yang justru mengalami penurunan.
Contohnya Jakarta Utara tahun 2015.
Pada tahun 2017 ini 73,9. Jadi ini lumayan peningkatannya.
Dan kalau kita lihat justru Surabaya misalnya tahun 2015 65 skornya, tahun ini turun menjadi 60.
Dan bahkan misalnya kalau kita lihat Balikpapan 57 pada tahun 2015, lumayan meningkat 60.
Tapi Banjarmasin dari 68 menjadi turun ke 63.
Apa penyebabnya? Apakah ini berkaitan dengan pemimpin daerahnya?
Misalnya karena kita sering sekali mendengar misalnya kasus kasus korupsi, suap, penyuapan pada pejabat publik dan lain sebagainya.
Atau apa apa saja yang biasanya membuat satu kota itu bisa meningkat cukup drastis sementara yang lain justru mengalami penurunan?
Ya, ketika kita hubungkan dengan kepala daerah memang kami juga mengukur ada 13 pilar.
Karena dari standar global yang kita gunakan selain Corruption Perception Index ada National Integrity System yang harusnya juga ditegakkan gitu kan.
Definisi integritas itu sendiri.
Ya, integritas itu adalah satu adalah dia kejujuran, yang kedua dia adalah konsistensi antara regulasi yang ada yang dia buat dengan perbuatannya.
Yang ketiga adalah bagaimana pencegahan terhadap conflict of interest. Begitu.
Nah, definisi integritas inilah yang kita tanyakan.
Dan yang kita ukur adalah lebih bagaimana sih peran dari pilar-pilar integritas ini.
Setelah perannya, kapasitasnya apa?
Yang ketiga adalah kepentingannya.
Yang terakhir adalah bagaimana ekspektasi pelaku usaha terhadap 13 pilar ini.
Nah, tentu ini sangat berpengaruh ketika kita hubungkan dengan 5 indikator besar yang saya ceritakan tadi.
Kenapa sebuah kota itu mengalami kenaikan yang signifikan dan penurunan yang signifikan.
Nah, ada lima.
Orang korupsi di situ.
Akuntabilitas yang dibangun oleh kepala daerah dan jajaran birokrasinya.
Ada juga bagaimana motivasi korupsi.
Kita juga melihat mungkin bupati, sorry, wali kota yang ada di 12 kota ini kita anggap bahwa wali kota yang punya champion bagus begitu.
Tapi bagaimana dengan birokrasi di bawahnya?
Penataan reformasi birokrasinya jalan nggak?
Sehingga seseorang ketika tadi berhubungan dengan integritas dan motivasi korupsinya itu juga menjadi minimalis atau bahkan tidak ada.
Yang berikutnya yang keempat adalah sektor terdampak.
Apa sih sektor yang paling terdampak di situ ketika pelaku usaha mau mengurus investasinya di kota tersebut?
Yang keempat ada instansi terdampak korupsi.
Instansi apa saja sih? Kita juga mengukur itu.
Nah, yang terakhir efektivitas.
Ketika wali kota tadi bahwa di nasional sudah punya strategi nasional, bahkan punya rencana aksi nasional PPK begitu, pencegahan pemberantasan korupsi.
Di bawah juga dimandatkan untuk membuat RADPPK, Rencana Aksi Daerah Pencegahan.
Dan pemberantasan korupsi.
Walaupun kita tidak berbicara case by case.
Bukan berapa orang di kota itu yang ditangkap karena kasus korupsi.
Itu beda lagi.
Ini soal persepsi, artinya meskipun volatile, tetapi bisa dijadikan acuan begitu.
Sebagai alat diagnosa begitu kan.
Artinya bahwa setiap kota yang mempunyai kenaikan signifikan atau dia turun juga signifikan.
Artinya di situ ada reformasi birokrasi, ada juga tata kelola pemerintahan yang sedang dijalankan.
Apakah efektif atau tidak.
Jadi sebenarnya ini bisa dikatakan sebuah prestasi.
Apalagi dengan cukup signifikan merupakan sebuah prestasi ya yang diraih atau dicapai oleh pemerintah daerahnya.
Nah, ini Anda sendiri melihat ini biasanya ada kaitan misalnya dengan adanya pemerintahan yang baru atau pemimpin yang baru.
Karena kita lihat ya misalnya taruhlah Bandung yang dengan adanya wali kota baru misalnya.
Waktu tahun 2015 itu 39, kemudian 2017 ini.
Sehingga bisalah misalnya dibangga banggakan oleh pemerintah daerahnya.
Sementara di Medan dari 57 tahun 2015 sekarang 33.
Apa sih sebenarnya yang terjadi di situ?
Pelaku usaha ini kan juga merasakan pelayanan publik.
Karena dia mengurus izin, mengurus retribusi, bahkan beberapa dia mengurus pengadaan begitu ya.
Artinya dia sangat terpapar oleh bagaimana pelayanan publik itu diberikan kepada pelaku usaha ini.
Sehingga misalnya ketika.
Ada wali kota baru misalnya yang diangkat berdasarkan pilkada langsung, tentunya ekspektasi pengusaha ada dong.
Nah, pasca pengusaha itu mempunyai ekspektasi, bahkan bisa lebih ekspektasinya, terus dia langsung mulai berinteraksi begitu.
Dengan lembaga pelayanan publik, dinas-dinas di tingkat kota.
Nah, di situlah sebenarnya reformasi birokrasi dari wali kota baru ini nyampe nggak sebenarnya ke birokrasi di dalamnya.
Karena ini paling dirasakan ya.
Apakah misalnya untuk mendapatkan izin masih bukan saja berbelit.
betul sekali ternyata harus
Harus tempel sana, tempel sini.
Istilahnya lebih banyaklah pintu yang harus diketuk ya.
Sehingga ketika pelaku usaha ini berinteraksi langsung dengan lembaga pelayan publik tadi, dia bisa menilai.
Bagaimana sih gitu?
Bahkan di indeks ini kita juga mengukur tentang Brepires Index begitu.
Tentang bagaimana sih indeks swab itu terjadi, masih ada nggak? Masih kok gitu.
Saya cerita tentang Bandung.
Artinya apa? Meskipun reformasi birokrasi sudah dilakukan, tata kelola pemerintahan yang baik sudah diterapkan.
Betul, tetapi implementasinya bagaimana?
Biasanya hal yang sama kayak di Medan misalnya, insiden-insiden kasus itu kita melihatnya aja sebagai insiden.
Artinya bahwa kasus yang terjadi di sana misalnya kalau di Bandung ada OTT kepala PTSP-nya beberapa waktu yang lalu.
Atau mungkin di Medan dua kali wali kotanya juga sudah masuk ke KPK begitu.
Nah, ini menjadi satu insiden bahwa IPK ini silahkan digunakan sebagai early warning system.
Tetapi sebagai alat diagnosa, sebagai indikator untuk melakukan reformasi birokrasi, pencegahan korupsi.
Ini bisa menjadi salah satu alat untuk early warning system lah.
Dan ada yang menarik misalnya sektor yang paling terdampak korupsi ya seperti kita lihat pastilah perizinan, pengadaan dan penerbitan kuota perdagangan.
Jadi istilahnya yang ada kaitannya dengan lahan-lahan basah lah istilahnya.
Dan kemudian kalau kita lihat dari integrasi layanan.
Itu tadi Wawan sebutkan mengenai interaksi layanan dan interaksi suap.
Ini kita lihat di pusat ya, integrasi layanan pusat, misalnya Kementerian SDM itu probabilitas suapnya itu paling tinggi.
Dan ini sampai ini jadi berarti harus ada effort sendiri ya untuk mengurangi ya interaksi dan probabilitas suap ini sendiri.
Apa yang kita bisa pelajari hikmahnya dari menghasilkan sebuah riset seperti ini, Wawan?
dan sejauh mana misalnya korupsi itu sendiri merupakan hal yang harus kita lakukan
Korupsi itu sendiri merupakan hambatan bagi atau masalah bagi para pelaku usaha.
Mereka worried atau tidak?
Cemas adanya korupsi.
Kalau kita melihat data terakhir yang misalnya kita sitir dari KPK.
Pelaku usaha itu sudah masuk ke KPK karena kasus korupsi.
Belum lagi ada wali kota dan sejumlah wali kota, gubernur dan sebagainya, bahkan pejabat eselon 1, eselon 2 di tingkat kota.
Artinya bahwa bisa dibilang kalau kami sih selalu bilang bahwa korupsi ini.
Ini turut serta ketika pembangunan yang mau kita arahkan untuk menuju ke depan Indonesia lebih baik.
Ini bisa terhambat, tidak bisa jalan karena kasus korupsi.
Sehingga mitigasi risiko korupsi ini menjadi penting.
Di sektor mana misalnya, di sektor perizinan.
Artinya kita apresiasi dengan pemerintah Kemendagri khususnya ketika membatalkan 3.000 lebih perda, 58%.
Penelitian dari Ease of Doing Business di riset yang lain mengatakan bahwa.
Di Indonesia ini masih ditemukan izin rata-ratanya masih lebih dari 70 hari.
Nah, tetapi kalau kita detail misalnya, saya cukup apresiatif misalnya dengan salah satu kota yang kita survei.
Mereka berani ngeklaim bahwa perizinan di kami tidak lebih dari 2 hari.
Dan itu terjadi.
Dan ini juga bisa dicerminkan dengan nanti tingkat pertumbuhan dan tingkat efisiensi yang bisa terjadi di kota itu sendiri.
Karena nanti akan juga berhubungan dengan apa yang kita nilai, kita ukur di sini dengan misalnya daya saing lokal dan.
Penghambat kemudahan berusaha.
Ketika daya saing lokal itu semakin tinggi, penghambat kemudahan berusahanya juga semakin rendah.
Barrier itulah yang bisa diterjang oleh pengusaha yang tadi worried untuk masuk memberikan investasi. Artinya apa?
PAD bagi kota tersebut.
Iya.
Pendapatan asli daerah itu justru akan meningkat dan mensejahterakan lah kota itu sendiri.
Ketika PAD meningkat, artinya porsi untuk kesejahteraan masyarakat juga akan meningkat.
Dan akan langsung perginya ke masyarakat ya.
Kesehatan, pendidikan dan lain sebagainya.
Mungkin terakhir ya Wawan, karena lembaga anti korupsi kita memilikinya sekarang KPK.
Dan kita juga mengharapkan dengan adanya demokrasi, pejabat publik kita juga harusnya turut menegakkan cita-cita kita untuk memiliki negara yang bersih.
Tapi justru integritas ya, kita bicara pilar integritas antara realitas dan persepsi itu lumayan.
Ya, ada jomplang misalnya lembaga anti korupsi ekspektasinya misalnya 4,5 tapi ternyata realitanya 3,6 gitu.
Kemudian kalau kita lihat dari partai politik dan lain sebagainya, BPK termasuk ya kita juga harus introspeksi diri, media ya.
Persepsinya itu kurang ya dibandingkan dengan realita. Apa yang kita bisa pelajari dari sini?
Masyarakat kritis memang tidak puas dan.
Ya, artinya bahwa sebenarnya masyarakat itu punya harapan terhadap pilar-pilar integritas ini sangat tinggi sekali dalam hal mencegah dan memberantas korupsi.
kalau misalnya saya berharap kepada tni
Saya berharap kepada kepala daerah, wali kota itu anti korupsi, harusnya sesuai realita dia juga harus mampu menjalankan program-program anti korupsinya.
Hal yang sama misalnya dengan lembaga anti korupsi KPK misalnya.
Publik punya ekspektasi misalnya kasus kasus besar juga diurus dong, kasus yang terkatung katung diurus juga dong.
Nah, realitanya publik bisa menilai bagaimana kasus besar.
Oh belum gitu. Artinya sebenarnya kalau melihat gap antara ekspektasi dan realita ini bukan malah menjadi penghambat.
Tapi bagaimana memotivasi.
Pilar-pilar integritas ini untuk semakin apa namanya, semakin teguh gitu dalam melakukan pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Kalau memang niatnya ada di situ dan contoh contohnya itu kita sudah lihat bahwa di kota kota tertentu ternyata bisa sangat meningkat ya.
Dan ini sesuatu yang harusnya kita lakukan bersama.
Sehingga lembaga lembaga anti korupsi, lembaga pemerintahan itu justru harusnya mendapatkan ya scoring jauh lebih tinggi.
Mudah-mudahan ke depannya tahun depan ada perbaikan. Terima kasih.
Atas analisa dan report Anda.
Masih bersama Insight, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK adalah lembaga negara yang dibentuk dengan tujuan meningkatkan efektivitas dan efisiensi.
Upaya pemberantasan korupsi.
Tindakan ini merupakan rangkaian pencegahan dan pemberantasan korupsi mulai dari upaya koordinasi hingga pemeriksaan di sidang pengadilan.
Lantas, apakah kinerja KPK saat ini sudah sesuai dengan tujuan pembentukannya?
Saya saat ini ditemani oleh salah satu anggota tim pakar nasional persiapan KPK, Irma Hutabarat. Halo Irma, apa kabar?
Kita kilas balik ini kalau kita bicara mengenai salah satu anggota tim pakar nasional persiapan.
kita kilas balik ini kalau kita bicara mengenai salah satu anggota tim pakar nasional persiapan kpk

Kalau kita ingat KPK itu sendiri tahun dua.
Dan genap sekarang usianya 2015 tahun.
Nah, Irma, kita kan KPK itu kan dibentuk tidak lama setelah reformasi ya, yang pada awal abad ke milenial ke-21 ini.
Saya tadi berbicara dengan teman kita dari Transparency International.
sekarang ada indeks persepsi korupsi
Indeks persepsi korupsi.
Yang terakhir dikeluarkan sebenarnya adalah peningkatan khususnya 2 tahun terakhir ini.
Baik dari segi persepsi global kita meningkat 2 poin ya dibandingkan dengan dulu.
Dan juga di Indonesia berdasarkan survei yang dilakukan di 12 kota oleh pelaku usaha.
Nah, ada bagian yang mungkin kita penting untuk kita bahas adalah persepsi terhadap lembaga anti korupsi.
Ternyata masyarakat kita masih mendambakan lembaga ini untuk menyelesaikan masalah korupsi.
Sementara itu persepsi terhadap partai politik misalnya dianggap ya ini untuk pencegahan dan pemberantasan korupsi itu tidak banyak yang terlalu bisa diharapkan.
Tapi ekspektasi dan realita masih jauh.
Misalnya ekspektasi lembaga anti korupsi untuk menjadi ya, sesuai dengan ekspektasinya itu nilainya 4,5 dari 10.
Masih jauh, tapi.
Dari segi realitanya ternyata.
Jadi sebenarnya ekspektasinya tidak terlalu tinggi, tapi kenyataannya rendah.
Sementara untuk partai politik ya ekspektasinya hanya 4 untuk memberantas korupsi, tapi kenyataannya itu.
Nah, Anda sendiri sebagai yang turut melahirkan KPK itu sendiri, ini bagaimana melihat perjalanan ya dari lembaga anti korupsi kita selama 15 tahun terakhir ini?
Ya, itu tadi kan Desi bicara soal Corruption Perception Index ya.
Bahwa ketika melakukan sesuatu harus ada ukurannya.
CPI itu dengan responden para pelaku bisnis ya, lalu juga orang-orang yang berhubungan dengan aparat-aparat di negeri ini.
Harus dipahami dulu anatomi korupsi itu seperti apa.
Korupsi itu adalah extraordinary crime dan dia juga adalah organized crime.
Artinya para pengusaha menjawab pertanyaan.
Kalau kamu mau membuka pabrik di negeri ini, ya.
Berapa biaya yang kamu keluarkan yang jelas di atas meja yang bisa dibukukan dengan yang di bawah meja.
Nah, negeri kita ini masih terkenal banyak biaya-biaya yang namanya biaya tidak bisa dibukukan.
Pungli atau suap dan lain sebagainya.
Nah, itu mempengaruhi nilai dalam CPI kita. Ya.
Kalau sebelum tahun 2000 itu kita sangat buruk, sekarang ini membaik.
Sangat buruk itu kalau kita zaman Orde Baru itu bisa sampai kalau tidak salah dua ya angkanya. Ya.
Satu koma sekian.
Artinya perbaikan ini juga harus diketahui oleh masyarakat.
Ya, bahwa kalau melakukan sesuatu harus ada ukurannya.
Nah, memahami bahwa ini organized crime artinya orang yang melakukan korupsi ini tidak ada buktinya.
Lalu dia tidak pernah sendiri, selalu bersama-sama.
Nah, dalam hal ini bagaimana yang bisa merasakan dampaknya?
Tentu saja rakyat banyak ya, karena korupsi mempengaruhi semua sektor, pendidikan, kesehatan.
Dan merugikan demokrasi.
Tetapi yang berusaha ya, pebisnis ini kan mempunyai hitung-hitungan.
Makanya bisa membuat Corruption Perception Index.
Artinya persepsi para pengusaha dan orang-orang mengenai korupsi di Indonesia.
Ada perbaikan tapi masih jauh dari yang diharapkan.
Masih jauh dari perfect ya.
Nah, Irma, Anda sendiri kan ketika membuat membentuk semacam KPK ini.
Apa sebenarnya spirit yang dibalik itu dan kira-kira berdasarkan apa?
Apakah ada contoh dari luar yang diambil sebagai referensi?
Dan kalau memang sampai saat ini bagaimana kita?
Apakah masih tetap pada jalur itu?
Kan masih ingat ya tahun 98 ya waktu itu.
Setelah reformasi, tap MPR yang pertama itu adalah.
Ditulisnya korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Masih ingat ya, Des ya.
Nah, pada saat itu memang kita memiliki sistem yang berbeda.
Ya kan, rezim Soeharto pada waktu itu tidak ada kebebasan untuk berbicara pada waktu itu.
Karena masih bisa di Breda, lalu banyak orang-orang yang juga.
Sensor semua.
Sensor dan juga.
Otoriter lah waktu itu rejimnya ya sama sekali.
Sehingga ketika kemudian lengser.
Artinya permintaan pertama dari rakyat Indonesia adalah dibentuk sebuah komisi untuk memberantas si KKN itu.
Dari tahun 98 sampai tahun 2000 tuh ada 2 tahun.
Tapi kan itu tidak kunjung terjadi.
Ya kan, pada waktu itu saya di ICW sebagai koordinator kampanye untuk ICW.
Dan pergi untuk conference ke banyak tempat.
Ya kan, ke Vienna, ke Hong Kong, ke Seoul.
Untuk berbicara mengenai kalau korupsi di tempat lain itu masih memerlukan penyidikan.
Kalau di Indonesia kan enggak.
Ya, di tengah jalan kamu lihat orang memberikan uang.
Itu bagian dari budaya.
Bagian dari budaya bahwa katanya kalau korupsi mesti diinvestigasi.
Kalau di negeri kita sebetulnya tidak perlu investigasi.
Seandainya menteri bergaji 100 juta.
Oke, baiklah gajinya 100 juta.
Lalu dia bisa beli apartemen di Beverly Hills.

Berapa lama dia harus mengumpulkan uang untuk itu?
Ya mungkin lima kali hidup ya mungkin. 350.
tiga ratus lima puluh tahun hidup mati hidup mati hidup mati lagi
Nah, itu kan kalau di luar negeri itu ada yang namanya burden of proof.
Kalau Desi pejabat, kamu yang harus membuktikan.
Dari mana kamu mendapatkan uang untuk membeli apartemen di London?
Yang harganya 10 juta pound sterling.
Sementara your salary is only 10,000.
Nah, hal-hal seperti itu sebetulnya memudahkan ya.
Sehingga yang namanya burden of proof itu melekat seharusnya.
Kepada semua pejabat di negeri ini.
Baik dari eksekutif, yudikatif maupun legislatif. Nah,
Ide untuk mendirikan sebuah komisi anti korupsi itu.
Akhirnya mendapat sambutan dari Asian Development Bank.
Yang memberikan grant kepada pemerintah Republik Indonesia sebesar 1 juta dolar.
Artinya kita harus bekerja sama dengan pakar dari pakar internasional.
Dan ada pakar nasional yang disebut dalam.
Itulah bidan mereka yang menjadi satu cikal bakal untuk pendirian KPK ini.
Ditunjuklah untuk tim nasional ada saya, ada Bambang Harimurti, lalu Ignas Clayden dan Muhammad Ihsan.
Tim internasionalnya namanya Burton de Speville.
Dia adalah mantan komisaris dari Scotland Yard dan ICAC Hong Kong.
Bentar, kita break sebentar.
Tapi ini masih perjalanan masih panjang.
Tapi kita akan tanyakan nanti.
Tapi kita perlu break sebentar ya, Irma.
Tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali. Kita.
Menarik sekali ya perbincangan kita kali ini.
Harus melihat ya kira-kira apa unsur-unsur yang membuat negara Indonesia ini korup.
Kita lanjutkan insight dan juga perbincangan kita bersama Irma Hutabarat.
Salah satu anggota tim pakar nasional persiapan KPK pada tahun 2001 ya. 2000 2001.
Tadi kita membahas mengenai lembaga lembaga mana sih di Indonesia ini yang sekarang kelihatannya dianggap paling korup.
Tadi ada tiga, kehakiman, kejaksaan, dan kepolisian.
Ini pertama, why? Karena kalau korupsi di bagian ini ya tentu saja sangat menghambat dari segi penegakan hukum.
Ini merambat ke mana-mana.
Dan kedua yang sekarang ini, Irma, itu adalah ya apalagi dengan kasus ketua DPR kita, iktp dan lain sebagainya.
Itu persepsi terhadap anggota DPR kita juga sangat rendah.
Tadi kita dari survei persepsi korupsi TI itu sendiri ekspektasinya memang sangat rendah.
Empat ya, sebagai pemberantas korupsi atau sebagai penjaga gawang lah korupsi.
Tapi realitanya jauh lebih rendah lagi.
Oke, pertama, kenapa?
Tiga lembaga itu sendiri dan ya DPR kita yang membuat kita frustrasi.
Jadi begini, kredibilitas satu lembaga itu kan dilihat dari public trust, ya kan?
Public trust masyarakat terhadap lembaga DPR ini tadi cuma 2, ekspektasinya juga rendah.
Artinya memang sudah apatis dan itu bahaya.
Karena kalau dari 2 sedikit lagi 0, ya.
Sementara itu adalah lembaga yang membuat undang-undang.
Lembaga yang menjaga.
Harus menjadi role model, menjadi contoh ya, karena mereka mewakili rakyat kan.
Tapi kan masalahnya lebih kompleks ya, Des ya.
Bahwa partai politik itu harusnya menjalankan fungsinya.
Sebagai solisitasi untuk siapa calon-calon yang akan duduk, ya kan.
Difilter bahwa calon-calon yang ditaruh di parlemen itu adalah calon terbaik dari partainya.
Sehingga yang diberikan kepada seluruh rakyat Indonesia dalam menjalankan hak.
Haknya ya, legislasi, budget, dan angket, dan banyak sekali hak-hak parlemen itu.
Diberikan kepada memang orang yang terbaik dari partai.
Apakah sistem rekrutmen partai ini sudah berjalan dengan baik?
Itu kan pertanyaan.
Lalu yang kedua, apakah orang yang terbaik dan terjujur?
Yang paling juga integritasnya tinggi.
Kemudian yang dijadikan wakil di parlemen.
Itu juga PR buat partai.
Tapi sorry.

Semua secara langsung ya kalau sekarang dibandingkan dengan dulu.
Nah, ini dalam demokrasi ini ternyata kan ada yang namanya money politics ya.
Apa pun pokoknya ujung ujungnya kan uang.
Nah, apakah ini salah satu kontributor utama?
Kenapa akhirnya ada korupsi dan istilahnya ingin mendapatkan.
Memperkaya diri sebanyak mungkin karena ini deretannya kaitannya adalah.
Karena harus bagi-bagi uang itu.
Gini, dalam demokrasi salah satu syaratnya itu adalah pendidikan yang memadai.
Kita bisa bicara demokrasi itu kalau kita bicara pada level yang sama.
Bahwa masyarakat mengerti mereka punya hak untuk bicara.
Dan wakil-wakil yang di parlemen itu punya hak untuk checks and balances.
Artinya mereka yang menjadi mitra dan mereka yang menjadi pengingat kepada pemerintah.
Kan sekarang kita bicara dalam konteks korupsi KPK.
Rakyat ingin memberantas korupsi.
Sudah ada TAP MPR-nya, sudah ada undang-undangnya.
Tetapi yang dilakukan oleh wakil rakyat dengan keinginan rakyat yang diwakilinya.
Itu distorsinya itu besar sekali.
Dan distorsinya ini bertambah besar sehingga level itu kepercayaan itu menurun sampai ke angka 2.
Nah, jadi bukan distorsi lagi, jadi sesuatu yang kebiasaan atau yang normal jadinya di republik ini.
Nah, itu adalah.
Kita akan melihat, oh kenapa sih kok wakil kita seperti itu.
Itu kan seperti cerminan kita juga.
Ada tiga hal yang penting dalam memberantas korupsi.
Yang pertama adalah penegakan hukum, ya, law enforcement.
Lalu yang kedua adalah perbaikan sistem.
Yang ketiga adalah public education.
Nah, tiga-tiganya ini sama-sama pentingnya.
Ketika penegakan hukum dijalankan, itu masyarakat harus membantu.
Organized crime itu tidak bisa diungkap tanpa ada whistleblower, tanpa ada yang memberitahu.
Maka KPK diberi hak untuk menyadap.
Sebetulnya pada waktu awal dari pembentukan KPK itu sendiri, salah satu usulan yang sangat penting di semua negeri yang berhasil memberantas korupsi.
Seperti Korea tadi.
Ketika ada peradilan tipikor, tidak boleh naik banding.
Jadi putusan.
Itu inkrah.
Artinya langsung berlaku.
Karena kalau tidak, semua akan naik banding.
KPK harusnya next.
Nah, bagaimana memainkan dari anatomi politik dan anatomi hukum di Indonesia?
Oke, pengadilan negeri dia lolos.
Pengadilan tinggi dia tambah berat.
Lalu nanti dicegat lagi di Mahkamah Agung.
Masih boleh PK.
Boleh untuk perkara lain.
Itu pengadilan hanya satu kali.
Jadi hakimnya itu adalah hakim yang memiliki integritas dan sudah terbukti.
Nah, ini kan tadi kita sebutkan bahwa ternyata tiga lembaga yang paling bermasalah itu justru adalah lembaga penegakan hukum itu sendiri.
Hakim yang bisa dibeli, ya jaksa yang bisa dipengaruhi, polisi yang bisa disuap dan lain sebagainya.
Dan kenapa ya?
Apakah ini juga bagian dari ya kalau dulu mungkin istilahnya kan biasa kita membayar.
Polisi ya, supaya kalau kita melakukan kesalahan kita tidak didenda dan lain sebagainya.
Karena kan dari segi salary atau pendapatan ini semua institusi ini kan sebenarnya kan sudah ditingkatkan.
Mereka lebih harusnya lebih sejahtera.
Itu apa yang membuat tiga lembaga ini?
Tadi kan satu syarat dari pemberantasan korupsi adalah law enforcement yang tegas.
Ya, artinya penegakan hukum.
Untuk menegakkan hukum berarti aparatusnya harus bersih.
Ya, harus.
Bisa menegakkan hukum itu.
Lalu yang kedua itu tadi saya katakan adalah perbaikan sistem.
Sebetulnya kalau kita lihat korupsi misalkan yang paling banyak ceritanya Bulog.
Ya kan, dari zaman dahulu sampai sekarang itu semua kepala Bulog banyak sekali yang terkena kasus korupsi dan dipenjara.
Artinya dari tahun 70 sampai sekarang masih ada korupsi itu.
Karena sistemnya tidak diperbaiki.
Nah, memperbaiki sistem bagaimana?
Itu yang mesti dilihat.
Bahwa ketika kamu membeli satu rim kertas atau membeli satu kontainer sapi ya.
Itu semua kan harus transparan.
Harus tahu dari mana diambilnya, berapa harganya, berapa lama transportasinya.
Dan itu dibuka untuk umum sehingga rakyat bisa menjadi penyeimbang dan juga menjadi watchdognya pemerintah yang harusnya mengabdi kan kepada rakyat.
Tapi rakyatnya juga tidak boleh diam.
Artinya harus pandai untuk juga mengetahui kenapa sih selalu terjadi korupsi di Bulog.
Misalkan dari tahun ke tahun.
Itu karena memang sistemnya tidak diperbaiki.
Nah, kenapa sistem tidak diperbaiki?
Kalau ada orang di penjara, harusnya dia bicara.
Bukan diam di Sukamiskin, lalu kemudian bikin vokal group, lalu membuat komunitas sendiri.
Dipanggil, lalu ditanya.
Korupsi ini bisa terjadi.
Kalau dulu ada namanya yayasan.
Yayasan Yanatera dan macam-macam.
Bagaimana cara mengambil uang dari yayasan?
Siapa yang bertanggung jawab?
Flow uangnya dan cara korupsinya dan siapa saja yang terlibat itu harus dibuka.
Anatomi dari korupsi itu harus.
Modus harus dibuka sehingga anatominya menjadi jelas.
Kalau dia sudah masuk ke dalam penjara di Sukamiskin, berarti sudah terbukti.
Tidak berhenti di situ.
Harus ada lagi yang namanya perbaikan sistem.
Sistem bisa diperbaiki ketika kita tahu di mana lemah dan bocornya.
Jadi anatomi bagaimana itu terjadi itu sangat penting sehingga tidak bisa diulang lagi lah istilahnya.
Ada pencegahannya dan perubahan mendasar terhadap sistem itu sendiri.
Kita break sebentar Irma, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Insight akan segera kembali.
Masih bersama Insight.
Kita lanjutkan kembali perbincangan.
Saya ditemani oleh Irma Hutabarat, salah satu anggota.

Berbicara mengenai cara-cara memberantas korupsi yang begitu sulit ya di negeri yang tercinta ini.
Sekarang sudah demokrasi, tapi katanya korupsinya juga semakin demokrasi ya, berjamaah gitu.
Penting tadi Irma mengatakan bahwa harus memahami anatomi korupsi itu sendiri.
Dan ada tiga hal yang perlu dilakukan, yaitu penegakan hukum dan perbaikan terhadap sistem.
Dan terakhir adalah edukasi.
Nah, mungkin ini harus lebih dijelaskan karena ternyata KPK itu sendiri juga punya visi misinya sendiri.
Dan sekarang punya rencana strategis yang diharapkan bisa dijalankan ya sampai tahun.
Jadi seharusnya rencana strategis KPK itu berdasarkan kepada tiga hal ini ya.
Ketika penegakan hukum itu jalan, oke, maka supaya tidak terjadi lagi harus ada pencegahan. Nah,
Pencegahan ini sama pentingnya dengan penegakan hukum.
Atau penangkapan atau pemberian hukuman.
Dan itu juga harus dilanjutkan dengan penyitaan harta dan kekayaan dan hasil korupsi.
Nah, yang tadi saya bilang kita mengetahui anatomi.
Dan hukuman juga tidak boleh hanya dibalikin tapi tidak ada hukuman.
Betul, karena cost of corruption, bayaran untuk korupsi itu masih murah banget di negeri ini.
Misalkan korupsinya besar lalu dendanya hanya 200 juta, hukumannya hanya 2 tahun.
Para hakim itu sendiri belum paham betapa ini menjadi musuh utama bangsa ini.
Karena korupsi ini membuat dana untuk pendidikan tidak sampai, dana untuk kesehatan tidak sampai.
Lingkungan kita menjadi hancur.
Dan ketika kita bicara apa ya problem yang utama di negeri ini?
Narkoba itu bisa marak karena korupsi.
Dari ujung sampai ke pemakainya itu semua harus dibayar.
Artinya korupsi itu sudah merusak seluruh sendi-sendi.
Kenapa menjadi penting untuk mengetahui si anatomi korupsi ini?
Dan edukasi ini apalagi bagi masyarakat.
Edukasi publik karena masyarakat yang paling dirugikan ya.
Sekarang kan sudah sistem elektronik sehingga bisa ditekan.
Lebih transparan lah.
Nah, transparansi itu adalah salah satu kiat.
Masih banyak kiat yang lain.
Transparansi itu baik.
Publik menjadi mengerti bahwa we don't say yes to corruption.
Kita bilang tidak kepada korupsi.
Kalau kita mau bikin paspor sekarang jelas.
Kalau kita mau bikin KTP, mau bikin izin untuk perusahaan.
Nah, di zaman pemerintahan Pak Jokowi yang baru ini,
Banyak perbaikan terhadap sistem.
Itu harus diakui. Ya.
Lalu KPK harus mengadakan public education.
Artinya dari sejak dini sudah diberitahu bahwa ini yang terjadi akibat korupsi.
Lingkungan kita itu terburuk di dunia termasuk ya.
Deforestasi itu pada tahun 2003 sampai 2013 itu 6 juta hektar hilang.
Artinya itu ada yang salah dengan keputusan dari para petinggi di negeri ini.
Sehingga mengakibatkan rusaknya ekosistem kita.
Kenapa bisa terjadi?
Karena ada.
Ada korupsi.
Sementara itu kalau iktp kita lihat korupsinya itu udah triliunan ya.
Bayangkan dengan dana sebesar itu kita bisa manfaatkan untuk pendidikan.
Bisa bikin betul Citarum. beli vetiver banyak.
Tapi begini, sekarang ke depannya ya.
Bagaimana Anda sendiri melihat kinerja KPK itu sendiri kan?
Dari satu pihak ada sekarang keinginan untuk judicial review.
Lihat lagi mungkin wah ini super body, ini terlalu banyak kewenangannya dan lain sebagainya.
Dan di lain pihak juga ada.
KPK tebang pilih ya.
Misalnya yang kecil-kecil cepat.
Tapi kalau yang besar besar kok kayaknya susah sekali gitu untuk menjebloskan para koruptor ini ke penjara.
Apa kira-kira yang diinginkan ke depan?
Supaya lembaga ini memang ekspektasi dan realitanya itu sama-sama 100%.
Kita kan harus melihat ke sejarah tadi yang Desi bilang ya, tahun 98.
Keinginan rakyat Indonesia itu apa?
Ada satu lembaga yang harusnya masih bersih.
Masih bersih, tidak.
Ekspektasinya tinggi karena ini lembaga baru.
Biasanya kalau lembaga baru ekspektasinya tinggi.
Kenapa parlemen ekspektasinya rendah?
Karena memang orang sudah losing trust dan apatis ya.
Nah, lembaga baru ini tentu banyak kelemahannya.
Pada waktu pertama kali kita menganjurkan itu,
Ada yang namanya tadi saya sebutkan di depan mengenai pembuktian terbalik.
Artinya penyidik KPK nggak usah pusing-pusing.
Bagaimana mungkin misalkan seorang pejabat bisa punya
Perusahaan yang asetnya begitu besar.
Sementara gaji bulanannya tidak.
Satu, tetapi bukan hanya soal uang saja.
Yang namanya korupsi kan ada abuse of power.
Ya kan selama ini selalu dikatakan bahwa.
Iktp kan sudah diperiksa sama BPK.
Loh, apakah BPK bersih? Yang meriksa itu bagaimana?
Itu yang pertama.
Lalu kedua, kan tidak akan tercatat apabila terjadi korupsi.
Jadi artinya tidak semudah itu memakai lembaga-lembaga untuk stempel.
Bahwa ini berarti sudah wajar tanpa pengecualian.
Ya, itu kan selalu dijadikan secara yuridis formal.
Seperti melegitimasi si korupsi ini.
Sementara kita tahu ini adalah kejahatan yang sangat kompleks.
Kejahatan yang sangat rapi dan terorganisir.
Sehingga setara dia dengan terorisme dan narkotik.
Artinya tidak bisa berdiri sendiri.
Nah, ketika kita melihat KPK kemudian.
Membaik kinerjanya, tentu saja ada kritik, ya kan?
Satu, kritik saya terhadap KPK, public education itu harus lebih gencar lagi.
Sehingga publik yang kemudian mendukung dan mensupport itu akan melaporkan.
Ketika masyarakat tidak melaporkan, maka tidak bisa bekerja. Ya.
Dua, dalam korupsi itu sendiri kan ada yang namanya penyalahgunaan wewenang.
Ketika Anda menjadi ketua DPR.
Lalu ada pekerjaan, tender itu dikerjakan oleh perusahaan yang pemegang sahamnya adalah keluargamu.
Pasti ada korupsi di situ.
Karena dia sudah menggunakan kekuasaannya ya, untuk memperkaya diri sendiri atau keluarganya.
Sudah terpenuhi satu unsur.
Kalau diperiksa oleh BPK tidak ada unsur kerugian negara.
Itu tidak berarti bahwa tidak ada korupsi.
Jadi kita tidak boleh bermain dengan lembaga-lembaga sendiri.
Yang harus dipertanyakan.
Moralnya juga harus dipertanyakan.
Karena korupsi ini akan menyogok semua.
Kamu yang akan mengaudit, saya akan sogok.
Dan semua ada harganya.
Sehingga dengan mengetahui bahwa demikian kompleksnya.
Memberi keputusan itu kan tidak akan senaif itu.
Pada waktu awalnya KPK itu bukan super body.
Bahkan dia punya hak untuk menyita paspor.
Ketika orang itu.
Diketahui akan bisa lari atau ke luar negeri.
Tanpa harus tulis surat kepada Kejaksaan Agung.
Tanpa harus tulis surat kepada imigrasi.
Ditahan aja dulu paspornya.
Kan selama ini kecolongan terus.
Kita mesti belajar dari kesalahan itu.
Apa yang dilakukan oleh ICAC Hong Kong?
Oh, mereka diberikan hak.
Ketika ini orang punya uang begitu banyak.
Dan bisa membeli siapa saja.
Paspornya ditahan dulu.
Kan selama ini kejar-kejaran sampai ke
Ada yang ditangkap di luar negeri.
Yang sampai sehari ini juga belum balik.
Justru harus diperkuat ya KPK.
Lalu yang kedua.
Soal ada yang namanya integrity checking specialist.
Itu dulu kita usulkan di awal pembentukan KPK.
Misalkan Desi mau jadi
Atau mau jadi.
Direktur ya bank atau BUMN.
Itu tidak bisa hanya DPR yang
Mengadakan fit and proper test.
Mereka yang mengetes saja.
Bagaimana kamu bisa mempertanyakan integritas saya?
Sementara saya tahu kamu pembohong.
Dan kamu kerjanya memeras.
Memang harus begitu.
Nah, itu kan kita harus bikin terobosan yang melampaui itu.
Irma, terima kasih banyak ya.
Kita belajar mengenai anatomi korupsi.
Jadi ini peran masyarakat dalam hal ini luar biasa.
Dan kalau perlu.
Ya justru KPK itu sendiri ya.
Kita bantu dan kita perkuat.
Sehingga bisa melaksanakan tugasnya.
Sebaik mungkin sesuai dengan cita-cita kita.
Membuat Indonesia ini negara yang bersih.
Sekali lagi terima kasih.
Sama-sama, Desi, sampai jumpa.
Indeks persepsi korupsi yang terus membaik.
Menjadi hal yang positif dalam kinerja.
Indeks ini juga menunjukkan bahwa.
Lembaga anti korupsi cukup dipercaya.
Memiliki peran yang sangat signifikan.
Dalam mencegah dan memberantas korupsi.
Meski angka korupsi yang tidak kunjung hilang.
Bukan berarti secara gamblang menunjukkan bahwa.
Jumlah kasus korupsi terus bertambah.
Karena masih tingginya angka korupsi juga.
Bisa disebabkan oleh proses pengusutan perkara.
Yang memakan waktu lama.
Tindak pidana korupsi adalah musuh kita bersama.
Dan harus kita berantas bersama.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.
Dan Anda juga dapat menyaksikan Insight.
Di channel YouTube kami yaitu.
Sampai jumpa dan bye-bye.